Baik aja nggak?
Baik aja nggak gitu ya.
Pasti semua bisa dilalui deh gitu pasti intinya.
Ya, di gambar ini kita melihat ada yang ditutupi, Alfian.
Mungkin penasaran ya siapa sebenarnya dia gitu.
Jadi adalah mempelai wanita yang akan menaiki kereta kencana.
Kita sudah lihat sedikit tuh penampakannya.
Nah, aduh, dengan kebaya putihnya luar biasa ya.
Rina Gudono, calon mempelai wanita, sudah naik ke kereta.
Ini didampingi oleh dua saudara perempuan ya.
Kemampuannya gitu.
Pasti ada rasa deg-degan juga dan gimana ya?
Saatnya tiba juga.
Nanti kalau ketemu tuh biasanya kalau beberapa kali kita nonton tuh ada yang suasana haru.
Nangis gitu ya kalau pertama kali.
Mungkin setelah dipingit berapa lama nggak pernah ketemu.
Kan gitu ketemu tuh rasanya.
Baik, ini sudah disambut dengan MC.
Karena sudah siap menuju ke tempat akad.
Nantinya kalau kita bicara soal siapa nantinya akan mengikuti prosesi ini.
Nanti ijab kobul akan dipimpin petugas KUA, yaitu dari Naib KUA Depok.
Depok, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kemudian untuk pembacaan.
Ayat suci Al-Quran akan dibacakan oleh Saudara Haji Ahmad Nabil Mubarok.
Kemudian khotbah nikah dan juga doa nikah akan disampaikan oleh Wakil Presiden Bapak Ma'ruf Amin.
Ini kereta sudah mulai berjalan. Kita akan simak bersama-sama. Kita simak bersama-sama ya prosesnya. Kereta berjalan diiringi dengan suara Pak Wigung. Wigung. Kae sang pangarep nitih.
kita akan simak bersama sama
Saking rata temanten hanenggih Erina Sofia Gudono Kreta endah rinengga sekar-sekar hamonca warna tinarik kuda.
Kalih hawarni seta kanthi busana paes ageng Ngayogyakarta Hadiningrat. Punapa ta paes ageng ingkang rinengga Raja?
Nitis lan Godheg Winangun Mangot.
Ulas pidih pinalisir prada mas. Kretep kinjengan mapane manggon cunduk centung hangrengga mustaka karang jagung sumela gelung. Cunduk mentul cacah 5 dadi pralampita kewajiban.